Seharusnya kamu gak perlu marah-marah sama Aida.
Dia memang berhak seperti itu, Ji.
Karena memang kamu aneh sama dia.
Aku tahu, Pa. Aku memang nggak boleh bersikap seperti itu sama Aida.
Tapi aku nggak kuat, Pa.
Aku gak kuat melihat Aida.
Karena setiap melihat Aida itu mengingatkan aku sama Meida.
Itu mirip kain pembungkus bayi anaknya Lila dulu.
Tapi kalau saya lihat lebih dekat,

Motifnya agak berbeda.
Nanti keburu gelap yuk.
Maksudnya apa sih ibu itu?
Nggak mungkin banget.
Anaknya Bu Lila jelas-jelas Aida.
Mungkin emang cuma mirip aja kali.
Lagian kalaupun sama emangnya kenapa sih?
Ini kan cuma kain.
Pasti banyak kok yang sama.
Sebenarnya ada yang mau saya tanyain, Om.
Sebenarnya Meida itu siapa ya, Om?
Almarhumah tunangannya Panji.
Dokter Panji tuh pernah punya tunangan.
Tapi udah meninggal.
Apa jangan-jangan karena itu ya, Om?
Tadi dokter Panji tiba-tiba meluk saya.
Waktu kita lagi di dapur.
Terus dokter Panji sebut nama Meida.
Emangnya mukanya Meda itu mirip sama saya ya, Om?
Terus kenapa ya, Om?
Itu karena jantung Meida ada di dalam dada kamu, Aida.
Meida itu, Pak.
Sepertinya tadi Panji nggak mau Aida tahu soal ini.
Saya juga kurang mengerti.
Mungkin Panji hanya sedih.
Sehingga dia menganggap kamu seperti Meida.
Kalau saya boleh tahu, Om.
Emang Meda meninggalnya kenapa ya?
Sebaiknya kita tidak usah membicarakan soal Meida.
Kalau kita membicarakan soal Meda yang sudah tiada.
Akan menambah kesedihan Panji.
Dan saya pikir juga.
Saya nggak mau kalau misalnya.
Sampai kedengaran Panji kan gak enak.
Silahkan diminum dulu tehnya.
Ya ampun, maaf ya, Om.
Om juga nggak punya tisu lagi.
Ya udah nggak apa-apa kok Om bisa pakai baju.
Ini minuman yang paling spesial di tempat ini, Mei.
Nih, ini ada tisu kok ngelapnya.
Dokter nggak apa-apa? Kok kayaknya dokter sedih banget. Nggak ada apa-apa.
Kenapa lagi-lagi Aida melakukan hal yang mirip sekali dengan Meda?
Saya permisi sebentar ya, Om.
Saya datang ke sini karena ada yang mau saya tanyain sama dokter.
Saya ngerasa sikap dokter aneh.
Tadi begitu saya bikin minuman, tiba-tiba dokter meluk saya.
Terus barusan begitu saya lagi ngelap mulut saya.
Tiba-tiba dokter ngeliatin saya, tapi muka dokter sedih banget.
Apa saya ngingetin dokter sama
Memang kamu pikir kamu mengingatkan saya dengan siapa?
Apa yang saya pikirkan?

Dan jangan pernah berpikir bahwa kamu mengingatkan saya dengan seseorang yang ada dalam pikiran saya.
Kenapa lagi, Aida?
Masih belum puas sama semua jawaban saya?
Maaf ya, saya nggak bisa menjelaskan apa-apa lagi sama.

Kenapa dokter jadi marah-marah?
Emangnya boleh seorang dokter marah-marah sama pasiennya sendiri?
Kamu pikir dokter bukan manusia, Aida?
Nggak boleh punya emosi, nggak boleh marah-marah.
Wajar kalau sesuatu mengganggu saya marah-marah. Wajar, Aida.
Saya hanya nanya kenapa sikap dokter aneh sama saya.
Ini yang mengganggu saya.
Kamu nggak sadar ya?
Kamu sebaiknya sekarang pulang.
Saya masih banyak urusan, Aida.
Kalau kamu di sini terus saya nggak bisa apa-apa.
Ya udah kalau gitu saya pulang sekarang, dokter.
Maaf kalau saya ngeganggu dokter.
Tapi saya sama sekali nggak pernah bermaksud begitu.
Saya permisi, dokter.
Seharusnya kamu gak perlu marah-marah sama Aida.
Dia memang berhak seperti itu, Ji.
Karena memang kamu aneh sama dia.
Aku tahu, Pa.
Aku memang nggak boleh bersikap seperti itu sama Aida.
Tapi aku nggak kuat, Pa.
Aku gak kuat melihat Aida.
Karena setiap melihat Aida itu mengingatkan aku sama Meida, Pa.
Sikap tubuhnya, gerak-geriknya.
Dan yang bikin aku sedih.
Semakin mengingatkan aku sama Meida, Pa.
Sementara aku sadar Meda sudah nggak ada di samping aku.
Dan itu membuat aku semakin sulit untuk melupakan Meida, Pak.